Ibu Brigadir Yosua Hutabarat, Rosti Simanjuntak mengapresiasi putusan hakim atas terdakwa Ricky Rizal.
Namun menurutnya sebagai penegak hukum, Ricky Rizal seharusnya mendapat hukuman lebih tinggi dibandingkan Kuat Maruf yang seorang warga sipil.
Karena hakim telah memutuskan vonis buat RR, kami tetap komitmen dalam perkataan kami.
Percaya kepada hakim karena hakimlah utusan perpanjangan tangan Tuhan.
Itulah yang terbaik buat RR karena ada yang meringankan buat dia tadi, ada dua yang dibacakan oleh hakim, majelis hakim.
Jadi kami percaya vonis inilah yang terbaik buat tuntutan buat Ricky Rizal.